Tuntut 8 tahun. Inilah Mbak, siapa namanya?
Mbak Fatimah, ini makanya saya perlu penjelasan.
Ini Pak Ketut mengumpulkan kalian di sini.
Supaya mendengar dari satu pintu yang tidak dari orang lain ya.
Kenapa PC 8 tahun?
PC ini Pak sama dengan KW.
Ya, dalam arti peran aktifnya.
Dalam hukum pidana ada peran aktif.
Dia itu tidak melakukan sesuatu.
Ya, dan dia ada di kamar ketika itu.
Ini fakta persidangan loh ya.
Tapi dia mengetahui ada perencanaan pembunuhan.
Sehingga kita jerat dengan 340.
Dari mana dia mengetahui perencanaan pembunuhan?
Dari fakta-fakta dari fakta yang diungkap oleh jaksa di persidangan itu.
Ada peran dia mengetahui.
Tapi dia tidak berbuat.
Dari sisi itu.
Lalu jaksa berpikir.
Tuntutan yang tepat untuk itu berapa?